Apa yang merasa terbantu atau keberatan, Mas? Ya, terbantu. Terbantu. Ya. Keberatan nggak dengan Menghindari kemacetan. Menghindari kemacetan ya.
Jalur alternatif ya, Kang ya. Kita mah tetap di sini walaupun mau ada libur apa tetap 24 jam buka karena Tetap kita layani. 24 jam. Rata-rata kendaraan yang melintas di
Ini berapa banyak, Pak Haji? Ya kalau Ya kalau sekarang nih udah. Setiap harinya?
Libur ya. Ya adalah mungkin sudah ending ya 10.000 lah gitu ada gitu. 10.000 Pak Haji ya. Ya, tapi Ditarif berapa? Berapa itu ditarifnya berapa? Rp2.000. Itu pun saya 2.000 dari tahun 2010.
Dari UMK masih 1,2.
Rata-rata Pak, ini per hari penghasilan berapa Pak Haji?
Kalau hari kerja ya.